Bersama Jepang dan Filipina, Indonesia akan menjadi tuan rumah Piala Dunia Bola Basket atau FIBA World Cup 2000.
Selain penunjukan duta dunia oleh FIBA, ketiga negara tuan rumah ini berhak menunjuk ambasador untuk negara masing-masing.
Dan artis Raffi Ahmad resmi ditunjuk menjadi Duta Indonesia.
Pengumuman penunjukan itu disampaikan pada Kamis 25 Agustus di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Sebagai Duta Piala Dunia Bola Basket 2023, Raffi Ahmad mendapat tanggung jawab ikut mensosialisasikan perhelatan basket tingkat dunia.
Dengan Indonesia yang baru pertama kali menjadi tuan rumah.
Ketua Joint Komite FIBA World Cup 2023 Cahyadi Wanda menyebut Raffi Ahmad yang merupakan selebritas papan atas Indonesia.
Sangat pantas menjadi Duta Indonesia bersama Duta Jepang, Filipina, dan Duta Dunia. Ambasador pro bono lah istilahnya ya. Dapat.
Sementara itu, Raffi Ahmad merasa tersanjung mendapat kehormatan sebagai Duta Indonesia.
Ia mengajak masyarakat untuk ikut memberikan apresiasi kepada bintang-bintang basket dunia yang datang ke Indonesia.
Kami memiliki beberapa nama kandidat-kandidat, kami kirimkan ke FIBA dan dari sana terjadi proses screening.
Dan juga dilihat dulu bagaimana backgroundnya, lalu juga dilihat bagaimana keterikatan dengan bola basket.
Dan juga bagaimana sosok ini dapat mampu merangkul masyarakat yang juga bukan fans basket.
Dan itu semua tercermin dari sosok Raffi Ahmad yang telah terpilih menjadi lokal ambasador FIBA Basketball 2020.
Tugasnya aku di sini, saya mengajak semua keluarga Indonesia, semua masyarakat Indonesia harus bisa memberikan apresiasi.
Karena Indonesia bisa punya kesempatan untuk menjadi tuan rumah.
Dan saat mereka datang.
Datang ke sini juga mereka bisa happy, mereka juga bisa merasa mereka dihargain juga.
Dan kapan lagi kita bisa melihat bintang-bintang dunia basketball datang ke sini bukan hanya sekedar hai.
Tapi mereka benar-benar main, benar-benar kompetisi level dunia ada di Indonesia.